Doang. Kalau kamu tuh sayang sama kamu. Oke? Eh, Akang Abah dari mana aja? Eh, itu Dudung itu kenapa itu? Akang Abah kenapa kok jalannya di papa gitu? Habis berantem ya? Ih, pantesan aja saya curiga dari tadi si Mondi bilang mau ngerebutin Raya. Terus Akang Abah tadi marah-marah di telepon.
Menurut saya sekarang teh mendingan ngobrolnya di dalam saja.
Karena Abah harus diobatin ya.
Ya Bu, tenang aja dulu, Bu.
Walaupun Abah habis berantem atau enggak kan yang penting Abah baik-baik aja, Bu.
Baik-baik aja gimana tuh, lihat kesakitan gitu.
Kamu gak kompak banget sih sama saya. Cepetan diobatin. Aduh, gimana?
Loh.
Mon, Abah mana?
Ntar coba aku tanya Om Dudung ya.
Halo, assalamualaikum, Kemot.
Halo Om, aduh kok lama banget angkatnya Om.
Om, ini pertarungan udah selesai. Abah di mana ya, Om ya?
Sorry nih Kemot, tadi teh saya teh mapah abah ke dalam.
Oh, jadi Abah udah pulang?
Terus pertandingannya gimana, Om? Udah selesai?
Oh yaudah, oke oke. Makasih, Om, ya.
Ah, hari pareuman itu.
Oke, saya teh mau nanya, Neng Raya teh bagaimana?
Selamat tidak? Ah, terbalik pisan itu.
Abah udah di rumah sayang.
Alhamdulillah ya Allah.
yaudah kalau gitu aku hantar kamu pulang yuk
Guys, kayaknya gue gak bisa ikut deh. Sorry banget ya, Ray.
Kan lo tau sendiri bokap gue kayak gimana.
Jadi lebih baik gue cepet-cepet pulang.
Yang penting kan sekarang Abah udah baik-baik aja.
Iya, Re, gak apa-apa. Justru gue mau bilang makasih banget sama lo sama Nadine.
Maaf banget ya, soalnya gue udah ngerepotin kalian semua.
Ref, aku anterin kamu pulang ya.
Nadine siapa yang nganterin?
Gini aja, biar Rocky yang nganterin Nadine, terus lo Will ikut kita konvoy, ngawal Raya sama Mondi, ya.
Yaudah, Kal. Gue ikut temen lo aja bareng-bareng.
Re, Nat, makasih banyak ya.
Makasih ya Nadine. Re, thank you ya. Yaudah yuk kita pulang.
Gue yakin mereka pasti nggak kepikiran gue akan kasih sinar laser ke mata Abah.
Itu bagus banget, Lex.
Dengan gue kerjain Abah.
Sekarang Raya hilang, dibawa kabur sama si Boy.
Gue nyuruh lo untuk jaga rumah gue.
Ngapain lo udah ikut-ikutan datang ke tempat gue bertarung, ha?
Asal lo tahu.
Tanpa bantuan busuk lo.
Semua yang kacau.
Lo harus tanggung jawab.
Bawa Raya kembali ke gua.
Saya akan bawa Raya kembali ke abang.
tetapi nanti astagfirullah maaf sama semua orang
Aku takut nih kalau.
Kesel sama aku. Soalnya tadi tuh aku tiba-tiba aja matiin telepon dari papi.
Ya soalnya papi aku tuh tadi tiba-tiba aja kekeh bilang katanya dia itu mau tahu lokasinya Bang Kobar.
Supaya dia tuh bisa manggil polisi ke sana.
Ya aku nggak mungkin dong tiba-tiba aja ya kasih tahu alamatnya, karena kalau misalnya sampai papi bawa polisi ke sana.
Terus seandainya Bang Kobar sampai tahu, takutnya Bang Kobar malah jadi jahatin Raya atau malah ngelukain Raya.
Karena itu aku bersikeras bilang sama papi aku gak mau, terus udah deh aku langsung matiin aja.
Iya juga sih, Ref.
Cuman kalau kamu udah berurusan sama papi kamu, aku udah gak bisa ngapa-ngapain.
Aku cuma bisa bantu pakai doa aja.
Iya, aku tahu kok.
Aku ngomong kayak gini sama kamu, bukannya aku mau nyuruh kamu ngelakuin sesuatu atau kayak gimana.
Aku cuma pengen curhat aja.
Buat ngilangin rasa galau di hati aku.
Papi tuh mencoba buat ngertiin aku.
Papi berusaha buat ngelakuin apa aja supaya aku bahagia.
Tapi kalau misalnya nanti papi udah diteken sama Adriana.
Papi tuh jadi berubah banget.
Papi tuh jadi beda. Dan tadinya papi udah ngomong apa bisa tiba-tiba berubah aja.
Kalau misalnya Adriana udah ikut campur.
Itu yang bikin aku jadi kesel.
Tapi kadang-kadang aku juga kasian ngeliat papi digituin sama Adriana.
Papi tuh kayak seakan akan cinta banget gitu sama Mama Adriana.
Kamu masih ingat gak yang aku sering nyanyiin buat kamu?
Amnesia nih anaknya.
Kamu pokoknya jangan sampai kepancing emosi.
Dan kamu harus ingat.
Meskipun papi kamu marah sama kamu.
Sebenarnya itu cuma marah bohongan doang.
Makasih.
Ya iyalah.
Adriana itu benar benar keterlaluan ya.
Tapi apa yang bisa aku lakuin?